Kota Solo mengalami peningkatan penambahan pasien positif COVID-19 cukup signifikan.
Yaitu 18 pasien positif COVID-19.
Dengan adanya penambahan ini, Kota Solo dinyatakan berstatus zona hitam.
Menurut Wali Kota Solo, FX Hadi Rudiatmo,
Status zona hitam yang dimaksud bukan secara arti yang sebenarnya.
Namun dimaksudkan agar masyarakat lebih waspada terhadap penularan virus COVID-19.
Diakui Rudi, secara indikator, Kota Solo belum masuk dalam zona merah ataupun zona hitam.
Namun saat ini jumlah itu masih jauh.
Meski begitu, Rudi berharap agar masyarakat Solo tetap waspada dan selalu menjaga protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.